Kakek mencari keadaan kalian. Tapi suatu saat kakek mendengar berita bahwa padi
Telah meninggal dunia pada sebuah kecelakaan. Tapi kamu sama kakak angkat kamu, Rangga, selamat. Terus kedua orang tua saya siapa? Kedua orang tua kamu.
Kamu, yaitu anak kakek, meninggal saat
Melahirkan kamu. Dan papa kamu.
Pada sebuah kecelakaan saat.
Mendengar mama kamu meninggal waktu melahirkan kamu.
Tidak mengenal kedua orang tua kamu. Nah, inilah foto kakek dengan kamu waktu kamu masih
Waktu kedua orang tua kamu.
Maafin Opi ya. Opi nggak tahu.
Pencarian kakek tidak sia-sia.
Akhirnya mendapatkan kamu.
Dan kakek harapkan.
Kamu bisa ikut serta dengan kakek.
Senang sekali kakek.
Akhirnya kita nggak perlu repot-repot.
Untuk misahin rekeningnya Opi dari Rangga.
Dengan meninggalnya Rangga.
Secara otomatis semua kekayaan Rangga jatuh sama Opi.
Iya ya, Pa.
Apalagi kan tidak ada nih pewaris lain selain Opi.
Itu berarti sekarang ini Opi adalah anak yang paling kaya.
Makanya kita harus gerak cepat.
Supaya Opi tidak lari dari kita.
Tapi bagaimana caranya?
Biar Papa aja yang ngurus.
Mama selalu percaya kok sama Papa.
Opi mau tinggal bareng sama kakek.
Kakek senang sekali mendengar ucapan kamu.
Aku harus pilihin baju-baju Daddy.
Yang mana yang aku mau simpen, yang mana aku mau kasihin.
Ternyata gue tuh cuma anak pungutnya mami sama daddy gue.
Lo keluarin semua isi hati lo.
Gue tahu kok.
Lo pasti shock berat untuk nerima semua ini.
Tapi gue bingung aja kenapa Mami sama Daddy nggak cerita.
Kenapa mereka diam aja?
Mereka ngelakuin itu semua.
Karena mereka sayang sama
Dan di saat mereka nggak mau kehilangan lo.
Ternyata lo bisa nemuin jati diri lo, Ra.
Lo bisa nemuin diri lo yang sebenarnya.
Ayah tuh udah baik banget sama aku.
Belum sempat balas kebaikan kalian.
Ra, lo tenang ya.
Dia kakek aku, Ra.
Dia ngajak aku untuk tinggal sama.
Gue masih punya temen di sini yang bisa temenin gue.
Terus banyak urusan mami sama daddy yang gue harus selesaiin.
Gue harus tanggung jawab.
Gue boleh kan tinggal di sini?
Lo boleh kok tinggal di sini.
Pokoknya kamu harus tunangan sama Opi.
Karena ini saat yang paling tepat.
Saat yang paling tepat dari mana, Pa?
Papa tuh harus inget dong, Pa.
Opi itu lagi berduka.
Dan nggak mungkin mikirin pertunangan ini, Pa.
Papa tuh dapet ide gila dari mana?
Ini bukan ide gila.
Papa itu hanya mau alihin perhatiannya Opi.
Opi itu lagi berduka.
Lagi sedih kan?
Sekarang kita sebagai keluarga dekatnya.
Nggak ada salahnya untuk menghibur dia.
Tapi tidak dengan pertunangan kan?
Justru dengan pertunangan.
Akhirnya dia bisa melupakan semuanya.
Tapi ingat ya, Pa.
Tapi Tristan gak mau.
Tristan tetap nggak mau.
Iya, Tristan, Opi pergi.
Dia tinggal sama kakeknya.
Dia tuh nemuin kakeknya.
Kamu bilang kakeknya.
Ya nggak mungkin lah.
Opi tuh setahu aku dia nggak punya kakek.
Dan itu nggak mungkin.
Sama sekali nggak mungkin.
Itu yang namanya hidup, Tristan.
Tapi dia titip surat ini buat kamu.
Aku mau mulai hidup yang baru, Tan.
Hidup bersama kakek aku.
Yang baru aja aku temuin.
Jadi aku minta mulai sekarang kamu lupain aku ya.
Kamu buang jauh-jauh perasaan kamu ke aku.
Karena aku pun juga mau belajar untuk ngelupain kamu dari kehidupan aku.
Kenapa kamu ninggalin aku sih?
Kamu kenapa nggak kejar Opi?
Pa, Tristan gimana mau ngejar Opi sih, Pa?
Tristan aja nggak tahu Opi perginya ke mana.
Ya kamu tanya-tanya dong.
Mau tanya ke siapa coba?
Mau tanya ke siapa?
Orang yang tahu Opi pergi itu cuma Laura dan Tristan tuh nggak tahu Laura ada di mana.
Hancur semua harapan Papa. Hancur.
Hancur gimana sih?
Selama ini papa itu nyiapin segala-galanya untuk kamu sama Opi.
Ternyata semua berantakan.
Pak, Tristan udah berapa kali kan bilang sama Papa.
Kalau memaksakan kehendak itu, semuanya tuh pasti bakalan gak ada gunanya.
Kalau begitu, kamu Papa kirim lagi sekolah di luar negeri.
Ra, kamu mau ke mana? Aku juga mau pergi.
Tristan. Pergi? Ra, kamu jangan ngarang.
Ra, aku tuh udah batalin.
kita mau tutup mata dia dulu
harus lihat dulu
Aku harus cari.
Ra, maksud kamu tuh apa sih? Aku nggak ngerti.
Shh, Tristan, mendingan kamu dengerin aja deh papa kamu.
Itu yang terbaik buat kamu, tahu nggak?
Tapi sekarang aku harus pergi.